Antrean panjang kendaraan terpantau terjadi di Jalan Tol Cipularang dari Jakarta menuju Bandung, Jawa Barat.
Di kilometer 82 Jalan Tol Cipularang wilayah Jatiluhur, Purwakarta, kepadatan lalu lintas membuat kendaraan melaju pelan.
Kendaraan dari Jakarta didominasi mobil pribadi.
Momen libur Nyepi yang bersambung dengan cuti bersama dimanfaatkan warga untuk berwisata ataupun mudik agar bisa mengawali puasa di kampung halaman.
Adapun antrean kendaraan wisata dari Jakarta menuju Puncak tampak mengular sepanjang hampir 2 km di Jalan Tol Ciawi hingga Simpang Gadog, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Rabu pagi.
Kemacetan parah membuat kendaraan harus melaju perlahan dengan kecepatan tidak lebih dari 5 km per jam.
Selain meningkatnya jumlah kendaraan wisata pada libur Nyepi,
Kemacetan terjadi akibat dampak penerapan aturan.
Ganjil genap oleh tim gabungan Dinas Perhubungan.
Untuk mengurai kemacetan, Satlantas Polres Bogor akan memberlakukan sistem satu arah atau one way.
Selepas penerapan aturan ganjil genap.
Maka kami akan coba lakukan rekayasa lalu lintas, yaitu sistem one way arah atas.
Namun apabila memang arusnya masih belum ada peningkatan, maka kita tetap akan memberlakukan jalur puncak normal dua arah. Jumlah
Kendaraan di kawasan Puncak diperkirakan meningkat signifikan pada siang hingga sore.
Karena libur Nyepi yang bertepatan dengan awal Ramadan.
Tim Liputan CNN Indonesia.